Masuk mobil tuh. Blow on lu ya. Kalau itu juga gua tahu, lu nggak usah ngomong, dodol. Ikutin. Buruan. Oke. Bang, Cukurin anak ayah nih. Hei. Waduh, masa di jalan sih, ke kios dong. Ya ilah, bang cukur aja pelit banget sih, Bang. Perabotannya mana, Neng? Perabotannya nggak ada. Yuk. Model-model aja mau nyukur di jalanan, gila kali ya. Opi, ayo tuh gancang. Oh, iya Tante. Dasar tukang belanja. Masuk yuk. Oh, Mas. Oh, Mas. Kenapa, Bang? Kaget bener gua. Abang kaget banget sih kayak ngeliat kuntilanak aja.
Ini kan Omas. Ya ampun, tadi manggil-manggil.
Lagian abang ngapain sih di kebun?
Kalau mau ke rumah ya ke rumah aja, nggak usah di kebun.
Malu ntar kelihatan orang.
Gimana sih, juga di sini.
Anggap aja taman.
Gue mau ngajak lu nonton film.
Justru kita nonton film jangan yang bagus, yang jelek.
Aku yang jelek.
Kalau yang bagus banyak penontonnya, jadi rame.
Kau yang jelek.
Jelek sepi, kita bebas.
Tangan kita bisa gerayangan.
Alah, abang pikiran yang ngeres aja tuh.
Soalnya saya banyak kerjaan.
Cucian masih numpuk.
Gosokan, belum digosok semua.
Gimana, Bang? Tuh, Bang, numpuk kerjaan. Ilah.
Anak lu dong suruh.
Dia lagi ndekem aja di kamar. Trauma kali, Bang.
Kejadiannya tuh kemarin.
Sekarang gini aja, kalau abang mau ngajak saya.
Ntar baru kita jalan dah.
Jalan-jalan, kita ke mana aja dah.
Kita nonton kek, ke mana kek saya mau dah.
Gila lu, udah keren begini lu suruh nyuci gosok apaan sih?
Ya, abang cuman keren.
abang cuman keren aja ribet
Bajunya yang lecek.
Kan jadi ganteng lagi kalau emang ganteng mah.
Mana sih gua mau nyantai-nyantai.
Bantuin lu pantes gua kagak.
Mau nggak? Yaudah kalau nggak mama.
Gue mau, demi lu gue mau.
Gitu dong, Bang. Udah.
Sampai jumpa.